Pertemuan kembali dilakukan oleh tim pengusung Capres dan Cawapres Joko Widodo Ma'ruf Amin di Media Center Koalisi Indonesia Kerja Senin malam.
Pertemuan tersebut dihadiri Sekjen P3 Arsul Sani dan Sekjen Golkar Ludwig Friedrich.
Dalam pertemuan tersebut, tim pengusung lebih banyak membahas hal-hal yang dapat meningkatkan elektabilitas pasangan Capres dan Cawapres melalui hasil pencapaian pemerintah.
Nantinya pasangan Jokowi Ma'ruf Amin akan menghadiri seluruh rapat konsolidasi dari 9 partai koalisi agar menyatukan pandangan selama masa kampanye.
Nah, kami ini menyusun jadwal ya, agar semua konsolidasi dari caleg dari 9 partai ini semua bisa nanti dihadiri oleh Pak Jokowi dan Kiai Ma'ruf Amin.
Agar para caleg ini yang akan menjadi
Garda terdepan dari tim ses Pak Jokowi Kiai Ma'ruf Amin ini paham betul ya tentang visi misi dan program-program yang akan dibawakan oleh Pak Jokowi dan Kiai Ma'ruf Amin apabila nanti terpilih dalam Pilpres 2019.
Pertama kita membahas tentang Korwil ya. Karena Korwil yang kita tunjuk dari masing-masing partai.
Ya, kecuali yang belum ada anggota legislatif, yaitu anggota DPR RI, karena dia harus berada di sini dan punya akses juga di daerah.
Itu yang pertama. Kedua juga kita membahas segmentasi. Ya, segmentasi artinya dalam Pilpres 2019 kita membagi segmentasi seperti apa.
Dari situ kita melihat tentunya di mana Pak Jokowi.
Akan bermain dan di mana Pak Ma'ruf Amin akan bermain, termasuk pendukung-pendukung yang lain yang membackup pasangan calon ini seperti apa.
Kemudian yang ketiga, kita juga membahas tentang tim kampanye daerah, ya.
Tim kampanye daerah memang sudah ada surat edaran dari tim kampanye nasional ini untuk segera dibentuk.

jadi saya berusaha so